Aku harus menolongnya. Hawa murni ini hanya membantunya untuk bertahan. Aku Anak tampan, rupanya kau ingin
Menjadi pahlawan Pajajaran. Kalau begitu, kau akan menjadi santapan untuk pelaku.
Kau pikir aku takut denganmu?
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah. Ada apa dengan para penduduk? Kenapa mereka begitu
Sangat marah. Iya, aku pun tidak mengerti mengapa para penduduk bisa menjadi beringas seperti itu.
Rai, ini tidak bisa dibiarkan. Tahan, Yunda. Jangan Yunda hadapi mereka dengan amarah.
Tahan amarahmu. Tidak, Ibu.
Kau adalah rainya. Ibunda adalah ibundanya yang sudah melahirkan dan membesarkannya.
Mana ada ibunda yang tega melihat putranya dihina seperti itu, tidak ada, Nak.
Jangan terbakar oleh amarahmu, Ibunda mohon.
Semua yang terbakar hanya akan menjadi debu. Kamu mengerti, nak?
Kau tidak pantas menjadi raja kami.
Semuanya, aku mohon hentikan.
Semuanya, tolong dengarkan aku dulu.
Kalian sudah termakan oleh fitnah.
Raka Walang Sungsang tidak pernah berbuat jahat seperti apa yang kalian duga.
Maaf Raden, mungkin saja engkau tidak tahu apa yang terjadi.
Rakamu Walang Sungsang mengangkat prajurit dari seorang rampok.
Mereka menjarah rumah-rumah penduduk.
Bahkan menarikin pajak dan upeti yang begitu tinggi dari rakyat kecil, Raden.
Paman, itu bukanlah Raka Walang Sungsang yang asli.
Raka Walang Sungsang tidak pernah berbuat jahat.
Itu adalah Yudhakara yang sudah menyamar menjadi Raka Walangsungsang.
Meskipun jurusmu terlihat ganas.
Namun aku lebih berpengalaman dalam bertarung.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Atau aku biarkan jurusku yang membuatnya diam?
raka walang sungsang bernyata terbalik
Aku
kejadian yang tersesat
Aku
Kurang ajar. Mereka melarikan diri.
Kenapa aku tidak mengingatnya sama sekali?
Tetapi hatiku begitu yakin.
Aku pernah mengenalnya.
aku harus mengawalnya
Aku harus menolongnya.
Hanya membantunya untuk bertahan.
Aku harus segera menemukan tabib.
Kalau begitu kami semua mohon maaf, Raden.
Karena telah berburuk sangka kepada rakamu.
Prabu Walangsungsang.
Maafkan kami, Raden Walangsungsang.
Aku memaafkan kalian semua.
Terimalah Raka Walang Sungsang kembali.
Untuk menjadi pemangku kerajaan ini.
Di sidang Balairu.
Aku sudah mengundurkan diri.
Untuk menjadi pemangku seorang raja.
Kalau bukan Raka.
Rai Surawisesa.
Sedang tidak ada di kerajaan Pajajaran.
Hanya Raka satu-satunya.
Yang bisa menjadi pemangku kerajaan ini.
Menurut Syekh Guru,
Yang pantas untuk menjadi pemangku Raja Pajajaran.
Adalah Raden Kian Santang sendiri.
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang!
Aku
Aku akan menang.
Lelaki tua itu sedang mengincar Patih Manggala.
Aku harus menyerangnya lebih dulu.
Aku harus melumpuhkan dulu Windu Aji.
Karena dia selalu menyerangku dari belakang.
Aku harus berhati-hati dengan ajian itu.
Aku
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden.
Aku tidak sanggup.
Raden pasti mampu.
Betul, Raden pasti mampu.
Raden Kian Santang junjungan kami.
Raden Kian Santang junjungan kami semua.
Hidup Raden Kian.
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang.
Tidak akan membiarkan mereka masuk ke dalam lingkaran pemerintahan Pajajaran.
Aku tidak mungkin sanggup.
Aku terkurung oleh jurus Auman Harimau.
Yang belum aku kuasai.
Jurus itu membuat aku harus menotok.
Boleh juga kemampuan orang tua itu.
Baiklah, aku harus mengeluarkan jurusku.

Ini ilmu yang sangat dahsyat.